Koalisi Masyarakat Sipil untuk KPK Bersih menilai.
Proses pemilihan calon pimpinan KPK seperti main-main.
Mereka mendorong KPK mengirimkan surat kepada Presiden.
Untuk mempertimbangkan rekam jejak dari peserta seleksi.
Gelombang protes terhadap proses seleksi calon pimpinan KPK muncul.
Mantan pimpinan KPK Busyro Muqoddas dan aktivis anti korupsi.
Dari berbagai elemen dan kampus di Yogyakarta meminta.
Presiden Joko Widodo mencoret capim KPK bermasalah.
Pasalnya, proses seleksi calon pimpinan KPK dianggap tak transparan. Ibarat kata yang berharap Indonesia dikekulungi.
Pansel juga dianggap tak mendengarkan masukan publik.
Soal rekam jejak dan tak memasukkan syarat LHKPN.
Sebagai syarat capim KPK.
Proses pembentukan pansel di istana itu selintutan. Selintutan itu bahasa Jawa, bahasa Perancis. Intransparan. Tidak melibatkan unsur-unsur masyarakat sipil. Padahal
Pansel KPK itu tidak lepas dari KPK, KPK sebagai lembaga independen yang pimpinan.
Dengan demikian, unsur demokrasi tidak dilibatkan oleh istana.
Itu menggambarkan proses intransparan. Sebelumnya di Jakarta,
Koalisi Masyarakat Sipil.
Untuk KPK Bersih menyebut ada keengganan.
Pansel Capim KPK membuka komunikasi yang produktif.
Dan memberikan narasi defensif.
Serta kecenderungan pansel memilih figur-figur.
Dengan rekam jejak bermasalah.
Hal ini menimbulkan pertanyaan atas proses seleksi.
Kondisi tersebut menjadi pertimbangan.
Koalisi Masyarakat Sipil untuk KPK Bersih. Kita laksanakan.
Agar pimpinan KPK mengirimkan surat kepada Presiden. Tanggal 27, 28, dan
Untuk memberikan pertimbangan rekam jejak.
Dari peserta seleksi sebelum Presiden Jokowi.
Memutuskan memberikan 10 nama kepada DPR.
Institusi KPK.
Memiliki.
Mandat dan memiliki.
Memiliki kewenangan.
Dan memiliki akses secara langsung kepada presiden.
Untuk memberikan masukan.
Untuk memberikan pendapat.
Untuk memberikan informasi-informasi.
Fakta-fakta, data-data yang relevan.
Untuk dijadikan pertimbangan oleh Presiden.
Dan pansel dalam menentukan.
Calon pimpinan ke depan.
Kepala Staf Kepresidenan angkat bicara.
Terkait kritik yang disampaikan sejumlah pihak.
Calon pimpinan KPK. Muldoko.
Presiden tak bisa mengintervensi pansel.
Dalam proses seleksi pimpinan KPK.
Kemudian. Muldoko menambahkan seluruh anggota pansel KPK.
Bekerja mandiri tanpa intervensi pihak mana pun.
Jadi buat apa membuat tim seleksi?
Jadi tim seleksi itu betul-betul mandiri.
tidak ada presiden yang mengintervensi

Nggak ada presiden intervensi.
Proses tahapan seleksi wawancara dan uji publik.
Bagi 20 capim KPK telah berakhir.
Pada Kamis lalu.
Ketua Pansel Capim KPK Yenti Garnasih.
Tidak akan mengumumkan 10 nama calon.
Yang akan disetorkan kepada Presiden.
Joko Widodo 2 September mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia
Nama calon pimpinan KPK saat ini sudah terpilih.
Nama-nama ini akan disampaikan.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Dan selanjutnya diuji di hadapan parlemen.
Kemudian ada riuh tuduhan.
Pansel tidak transparan sejak awal.
Belakangan bahkan ada tiga nama pegiat anti korupsi.
Yang dipolisikan. Pertanyaan sekarang.
Masihkah pemerintah serius memberantas korupsi?
Kita bahas malam ini bersama.
Mas Pak Ifdal Kasim.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Pak Ifdal, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian ada Mas Tama Satria Langkun.
Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
Mas Tama, terima kasih. Selamat malam.
Saya ke Mas Tama dulu ya, Pak Ifdal.
Terkait dengan pelaporan, itu yang paling baru.
Bagaimana ICW menyikapi ini?
Tentu kita akan terus fokus.
Karena upaya mengawal prosesnya.
Dilakukan mengingat.
Nggak lama lagi ya, tanggal 2.
Itu akan dibacakan.
Dan akan ada 10 nama yang diserahkan kepada DPR.
Nah, terkait dengan pelaporan.
Tentu saja kita menyayangkan.
Karena ini sebetulnya kan ruang bagi masyarakat.
Untuk menyampaikan semua informasi.
Yang dia miliki.
Kalau memang informasi tersebut.
Dianggap tidak relevan kan tidak.
Cukup untuk tidak dipakai informasinya.
Ketika ada usulan usulan dari masyarakat.
Justru kita berharap pansel itu menerima.
Nah, celakanya sekarang justru ketika.
Masyarakat aktif melakukan pemantauan.
Memberikan masukan kepada pansel.
Ini yang menurut bayangan saya.
Kalau kondisi seperti ini dibiarkan.
Maka ruang publik memberikan kritik.
Bicara soal pelaporan tadi kepada.
Polda Metro Jaya.
Ada Adnan Topan Husodo dari Koordinator ICW.
Ada juga Asvin, Direktur YLBHI.
Kemudian ada satu lagi.
Febri Diansah, juru bicara KPK.
Jadi menurut bayangan saya.
Kita berharap perkara-perkara seperti ini.
Itu tidak diteruskan oleh kepolisian.
Karena kita juga melihat.
Misalnya yang melaporkan.
Kita nggak pernah tahu apa laporannya.
Dan apa motifnya.
Nah, kembali lagi dalam proses seleksi.
Kita dari masyarakat sipil akan lebih fokus.
Untuk mengurusi bagaimana.
Seleksi ini terus berjalan.
Dengan transparan akuntabel.
Dan menurut Anda pelaporan ini adalah salah satu upaya
Mengalihkan teman-teman anti korupsi?
Justru kita tidak mau terpecah ya.
Karena kalau kita kemudian fokus.
Maka itulah yang diharapkan.
Oleh kelompok kelompok tertentu.
Kita berharap kita akan fokus pada.
Seleksi yang sekarang sedang berjalan.
Pak Ifdal, bagaimanapun kan teman-teman.
Anti korupsi sudah memberikan.
Data yang sahih, kemudian juga di media.
Juga sudah ada, medianya pun juga.
Media-media kredibel kemudian yang mengangkat.
Soal sejarah beberapa calon.
Memantau itu tidak sih sebenarnya?
Pemilihan pansel kan juga melalui.
Satu proses seleksi juga.
Terlibat dalam proses.
Menentukan siapa pansel.
Dan kita lihat.
Dari pansel itu kan ada.
Sebelumnya pernah menjadi pansel.
Pada periode sebelumnya dan.
Kemudian ditambah dengan.
Orang orang dengan keahlian keahlian.
Juga dari kalangan masyarakat.
Seperti Al-Araf.
Seterusnya. Jadi komposisi.
Dari pansel itu memang dipertimbangkan sangat.
Juga berbagai latar belakangnya.
Dan yang paling penting adalah.
Yang masuk di pansel ini adalah tokoh-tokoh yang.
Yang tinggi dan.
Independen dalam mengambil keputusan.
Meskipun mereka berasal dari.
Perguruan tinggi, NGO.
Dan seterusnya. Tetapi ketika mengambil.
Keputusan mereka adalah.
Orang orang independen. Dan itu udah kita lihat.
Karena itu setiap ketika.
Memulai proses ini tentu.
Dalam hal ini presiden yang memberi.
Mandat kepada pansel tentu memantau proses.
Kerjanya. Nah, termasuk.
Yang sekarang ini berkembang.
Pansel sudah sampai pada tahap.
Orang yang akan diserahkan kepada presiden.
Dari masyarakat termasuk dari ICW.
Dan seterusnya itu menjadi.
Masukan yang sangat berharga untuk.
Nama ini masuk ke.
Diberikan kepada presiden.
Di mana pansel menyerahkan hasil kerjanya.
Informasi yang diberikan.
Masukan masukan dari masyarakat.
Kan masukan dari masyarakat ini.
Tidak hanya yang disuarakan.
Atau secara melalui media.
Advokasi, tapi juga ada yang.
Secara individual memberikan.
Tentang orang-orang yang mereka.
Kenal dari 20 ini.
Nah, tentu semua informasi ini akan.
Jadi bahan untuk.
Menentukan 10 orang yang akan diserahkan.
Kepada DPR nanti.
Jadi ada proses lagi presiden.
Dari 20 itu menjadi 10.
DPR lah nanti akan.
Menentukan siapa pimpinan KPK.
Bukan presiden lagi.
Karena lima akan.
Diambil dari 10.
Tapi penyeleksian dari 20 menjadi 10 itu.
Pertimbangan dari pemerintah?
Itu apa saja maksudnya?
Apakah kemudian dari.
Masyarakat anti korupsi Anda katakan.
Itu kan pasti menjadi masukan.
Kemudian dari mana lagi?
Maksudnya supaya ini.
Transparan siapa saja yang dari mana.
Saja informasi yang didapatkan karena itu juga perlu.
Ya, yang pertama pasti dari
Lembaga-lembaga formal seperti misalnya.
Rekening misalnya, itu akan diminta.
Di KPK. Akan dimintakan juga.
Terkait dengan apakah mereka pernah.
Terlibat dalam satu peristiwa pidana.
Itu akan dilakukan.
Dari laporan dari masyarakat ini.
Tentu laporan di masyarakat.
Yang masuk akan dicek juga.
Kebenarannya, nggak serta merta.
Diterima begitu saja.
Tapi akan dicek kebenarannya.
Apakah benar atau tidak baru.
Seperti apa. Yang pasti.
Yang diberikan oleh masyarakat.
Tim di presiden yang akan.
Menyeleksi ini akan.
Dari lembaga formal. Oke.
Yang sebenarnya menjadi apa ya, kegeraman.
Membuat gemas masyarakat.
Dan juga Koalisi Masyarakat Sipil.
Anti korupsi itu kan adalah karena.
Prosesnya sudah berjalan begitu panjang.
Teman-teman masyarakat anti korupsi sudah.
Sudah memberikan data yang
Begitu banyak kepada media, kemudian.
Juga kepada beberapa pihak sudah berdialog.
Juga dengan beberapa anggota.
Pansel misalnya sudah beberapa kali bertemu.
Tapi toh seperti tidak.
Tapi bagaimanapun juga akhirnya 20 nama ini pun.
Jadi Anda melihatnya bagaimana sekarang?
Yang pertama tentu begini, Mbak.
Tadi Bang Ifdal sudah sampaikan.
Bahwa proses pansel.
Sendiri sudah sangat transparan.
Menurut pemerintah. Nah, kita juga.
Akan menantang itu di.
Ruang-ruang publik. Ada.
Pansel yang berasal dari unsur.
Masyarakat. Itu klaimnya.
Nah, hari ini justru.
Ada banyak juga tokoh-tokoh masyarakat.
Yang komplain dengan.
Mekanisme yang berjalan. Katakanlah.
Tokoh seperti Buya Syafi'i Ma'arif.
Ada tokoh-tokoh misalnya seperti.
Ibu Sinta, istri.
Almarhum Bapak Presiden.
Kemudian terakhir ada.
Ketua PBNU, Said Aqil Siraj.
Yang kemudian sudah datang ke KPK.
Nah, mereka mengkritisi bagaimana.
Seolah-olah tidak memberikan ruang.
Yang besar bagi masyarakat untuk memberikan masukan.
Nah, hal tersebut kan kemudian.
Proses yang berjalan. Isu.
Soal LHKPN itu kan sudah.
Disampaikan oleh publik.
Jauh sebelum.
Menjadi 20 dan 20.
Akan ke presiden.
Sudah disampaikan, tapi apa?
Reaksi yang ada? Apa reaksi?
Yang disampaikan oleh pansel.
Kayak misalnya ada akronim.
Terus kemudian kita bukan pemuas.
A, B, C, dan D. Nah, ini menurut
Saya konteks atau kondisi.
Yang sangat resisten terhadap masukan.
Publik. Nah, faktanya.
Ini kan seolah olah tidak dipertimbangkan.
Dengan serius. Buktinya.
Dia tetap lolos dari tahapan dan.
Tahapan. Nah, kemudian kita akan
Bicara soal apa sih yang disampaikan.
Seberapa berkualitas informasinya.
Informasi yang disampaikan itu.
Bukan hanya dari masyarakat sipil.
Tapi dari KPK. Terakhir.
Misalnya, KPK mengkonfirmasi.
Beberapa hal. Bahkan dia.
Menawarkan, kita punya bukti.
Terkait dengan apa yang kita.
Sampaikan jika pansel.
Merasa buktinya belum cukup.
Tidak percaya dengan yang kita sampaikan, datang.
KPK. Ada undangan itu kemudian. sudah ada Undangan kemudian.
Nah, artinya ini kan tahapan-tahapan.
Atau usaha-usaha yang sebetulnya.
Nah, dengan kondisi yang seperti ini.
Maka dari itu kita berharap presiden.
Betul-betul mempertimbangkan itu.
Jawaban misalnya dari Pak.
Yang mengatakan bahwa presiden.
Tidak bisa intervensi. Menurut
Bayangan saya ini bukan soal intervensi.
Atau tidak. Undang-undang.
Tidak memberikan batasan. Misalnya.
Pansel harus mengirim 10.
Undang-undang nggak menyebutkan. Undang-undang.
Hanya membahas bahwa presiden.
Menyerahkan dua kali dari yang.
Dibutuhkan oleh KPK.
Ke DPR. Artinya kalau KPK butuhnya 5.
lima sepuluh butuhnya dua
Konteksnya adalah hari ini.
Kalau kemudian ada tudingan presiden intervensi.
Menurut saya itu nggak tepat.
Karena biar bagaimanapun mandat kepada
Pansel itu adalah.
Dari tugas presiden, kewenangan pada
Presiden, entah dia mau mencoret.
Tidak meloloskan, memberikan kesempatan.
Itu ada pada presiden. Dan beberapa kali.
Juga Pansel mengatakan bahwa ia bekerja untuk presiden.
Betul. Yang perlu dipastikan kan tadi.
Pansel mengumumkan nama-nama.
Calon pimpinan KPK kemudian.
Menerima masukan. Itu perintah undang-undang.
Ada dalam satu pasal.
Kemudian salah satu syaratnya lagi.
Syarat capim KPK.
Atau calon pimpinan KPK.
Itu harus mengumumkan harta. Jadi bukan.
LHKPN ya Mbak. LHKPN itu laporan.
Tapi mengumumkan harta artinya.
Dia sampaikan harta yang dia punya.
Nah, kita belum pada.
Sampai coal yang tinggi itu, kita baru sampai.
Level ya sudah kita lihat LHKPN-nya.
Saja. Itu pun juga tidak terpenuhi.
Artinya masukan tidak masuk.
Perintah undang-undang tidak dijalankan.
Presiden punya legitimasi yang cukup.
Untuk memberikan penilaian terkait.
Dengan proses seleksi yang sedang berjalan.
Pak Ifdal, oke, kalau misalnya.
Sekarang katakanlah oke baiklah.
Misalnya tidak bisa mengintervensi.
Proses yang sudah berjalan.
Pastinya harus bisa melakukan.
Verifikasi yang terbaik.
Paling mendekati lah.
Iya kan? Itu yang artinya sekarang harus dilakukan.
Seluas apa sebenarnya?
Atau melihat mereka dua.
Nama yang saat ini sedang.
Digodok, yang akan digodok oleh presiden ini?
Ya, sebelum saya jawab itu.
Saya ingin merespon dulu ya dari pertama ya.
Yang dimaksud dengan Pak Muldoko.
Kalau tidak bisa mengintervensi.
Tim pansel ini, kan pansel itu.
Dibentuk oleh presiden.
Berarti presiden sudah.
Dia dalam menyeleksi.
Kepada pansel ini. Karena itu.
Kewenangan pansel kemudian.
Karena sudah ada delegasi.
Kewenangan diberikan kepada pansel.
Tidak mungkin dalam proses perjalanan itu.
Lagi gitu karena dia.
Ada kewenangan presiden, yaitu pada saat.
Diserahkan pada saat.
Nama. Nah, di situ baru.
Presiden akan menilai kembali.
Apa yang dilakukan.
Oleh pansel yang.
Sudah diberikan delegasinya.
Kepada mereka itu.
Akan dinilai lagi.
rangka menilai inilah masukan masukan.
Tadi akan dilihat. Oke.
Terutama misalnya isu yang krusial tadi yang disampaikan.
Oleh Mas Tama itu.
Jelas akan menjadi pertimbangan.
Yang sangat krusial berkaitan dengan.
Pengumuman harta ini.
Gamblang di dalam.
Undang-undang. Jadi itu normatif.
Normatif itu harus dipenuhi. Nah, karena
Cara untuk melihat juga.
Dari 20 yang menjadi 10.
Nanti. Jadi instrumen-instrumen.
Untuk melakukan penilaian.
Itu masih ada. Oke, oke.
Oke, itu yang sebenarnya kami.
Ingin konfirmasi, apakah kemudian.
Dan seluas apa sebenarnya presiden.
Membuka mata dan telinganya untuk menerima.
Banyak informasi itu kan. Tapi setelah.
Jeda nanti kita bahas lagi bagaimana.
Bagaimanapun kalau misalnya.
Kita melihat respon pemerintah, Tama.
Pekan terakhir terkait pemilihan.
Dan tidak menunjukkan mungkin juga.
Teman-teman masyarakat sipil lainnya juga.
Mengatakan bahwa tidak menunjukkan.
Menyelamatkan KPK atau.
Membuat KPK lebih baik. Itu nanti kita.
Bahas setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kita kembali di.
CNN Indonesia Prime News, kami masih
Membahas terkait dengan.
KPK yang saat ini prosesnya.
Sudah selesai di tahapan pansel ya.
Sudah selesai di tahapan pansel, berikutnya.
Adalah pemilihan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan kemudian akan disampaikan ke.
DPR untuk dilakukan uji.
Kepatutan dan kelayakan.
Mas Tama, kalau misalnya Anda melihat
Gestur pemerintah selama.
Pemilihan Capim KPK ini berlangsung.
Apakah Anda melihat keseriusan?
Ya, kalau kemudian.
Lihat sampai dengan saat ini.
Kalau ukurannya proses seleksi.
Tentu saja masih kita pertanyakan.
Ada pansel yang bilang itu kan nggak ada.
Sanksi pidananya itu kan nggak wajib.
Dan lain sebagainya. Ini argumentasi.
Yang menurut saya menurunkan.
Nilai yang selama ini.
Dipelihara. Begitu juga.
Misalnya dengan soal etik misalnya.
Standar KPK dalam.
Pengalaman kita selama ini dia punya.
Standar yang lebih tinggi daripada lembaga lembaga lainnya.
Ada seorang pimpinan KPK.
Bertemu dengan seseorang yang
Ada hubungannya dengan perkara.
Tersangka atau bukan, katakanlah demikian.
Itu dia bisa dipidana.
Untuk menjaga potensi konflik kepentingan tadi.
Tidak hanya pimpinan, termasuk.
Pegawai. Artinya bicara soal
Memiliki standar yang menurut bayangan saya.
Kalau kemudian responnya resisten.
Ini akan membuat publik.
Semakin khawatir. Nah.
Dengan kondisi yang seperti sekarang.
Menurut bayangan saya ini ujungnya.
Ada pada presiden. Ketika
Ada pihak-pihak yang dipercayakan oleh.
Presiden menjawab dengan
Konteks yang sangat.
Apa namanya, resisten.
Menurut bayangan saya tentu.
Sekarang ada pada presiden.
Tanggung jawabnya. Apakah
Sekeliling presiden yang disampaikan kepada publik.
Selama ini betul-betul.
Pandangan presiden. Saya ragu.
Saya ragu gitu. Artinya.
Artinya Anda masih melihat.
Kita berharap ya. Ada pandangan yang berbeda.
Kritik dari masyarakat, tokoh-tokoh ya.
Dan bukan hanya bicara soal.
Tokoh nasional, tapi juga guru bangsa.
Ini sudah menyampaikan pandangan pandangannya.
Saya rasa dan saya harap.
Itu bisa mengetuk hati Pak Presiden.
Untuk mengambil perhatiannya.
Melihat agenda pemberantasan korupsi.
Di tengah agenda yang memang sekarang.
Sedang sangat ramai sekali.
Isu soal hukum ada banyak sekali yang naik.
Soal Papua dan lain sebagainya. Kita berharap.
Pak Presiden pun juga melihat.
Ini sama pentingnya, begitu loh.
Isu agenda anti korupsi, masa depan KPK.
Ini harus betul-betul.
Dilihat. Dan saya juga.
Percaya presiden tidak akan mau dikenang.
Yang kemudian membuat KPK.
Dalam konteks kondisi yang bahaya.
Atau dikenang sebagai presiden.
Yang membuat KPK menjadi tidak berdaya.
Lumpuh gara-gara persoalan integritas.
Nah, jadi saya harap.
Konteks konteks yang seperti ini.
Itu betul-betul dipelajari oleh presiden.
Tidak serius, tidak memperhatikan.
Agenda pemberantasan korupsi.
Itu bisa dijawab oleh presiden.
Dengan konteks yang sekarang ini.
Jadi masih serius atau tidak sebenarnya Pak Ifdal?
pemerintah sangat serius
Sebetulnya kan kalau kita baca.
Sebetulnya pansel dengan.
Jumlah yang banyak itu kan tidak diharuskan.
Tapi itu kan dibuat.
Untuk menampung semua unsur ada.
Terwakili di dalam pansel itu.
Sehingga pansel ini bisa bekerja dengan.
Sudut pandang yang berbeda ya, macam-macam.
Biar bertemu di situ.
Tiga orang sebetulnya cukup, lima orang.
Tapi ini karena ada.
Satu misi yang ingin.
Menghasilkan orang orang yang terbaik.
Didukung juga dengan fasilitas.
Mereka bekerja dengan dukungan fasilitas.
Apa yang mereka butuhkan.
Itu kan proses seleksinya.
Ada tahapan juga tahapan psikologis.
Jadi memeriksa secara.
Seluruh kandidat yang
Lolos pada tahap.
Kemudian ada tahap.
Rekam jejak dari semua kandidat itu.
Semua proses itu.
Dan juga memerlukan dukungan.
Nah, karena itu.
Kelonggaran lah kepada pansel.
Bekerja dengan sungguh-sungguh.
Karena apa? Karena pemerintah kan juga.
Punya agenda juga dalam proses.
Pemberantasan korupsi ini bisa berjalan.
Karena pemerintah juga.
Dengan misalnya banyak.
Bupati, mulai bupati.
BUMN kena OTT.
Dengan gambaran seperti ini kan.
Pemerintah juga harus membuat.
Satu mekanisme bagaimana.
Mencegah ini. Kan itu.
Mekanismenya. Nah, karena itu kan kemarin.
Tahun yang lalu.
Di sekitar bulan Oktober pemerintah.
Satu sistem strategi nasional.
Untuk pencegahan korupsi itu.
Itu salah satu indikasi.
Menunjukkan pemerintah serius dan menempatkan.
KPK sebagai koordinator.
Pemberantasan korupsi ini.
Di mana di situ bukan hanya.
Yang terlibat dalam.
Pemberantasan korupsi ini juga mengikut.
Sertakan yang lain. Sehingga.
Untuk juga menangani kasus kasus korupsi.
KPK. Oke, tapi bagaimanapun.
Kalau misalnya diminta kepada.
Lembaga-lembaga lain. Memang jalan, tapi mungkin.
Tidak seagresif yang dilakukan KPK ya.
Mas Tama. Ya karena memang ininya beda.
Kewenangannya juga beda. Tapi kalau misalnya melihat.
Yang sekarang, Tama?
Kalau untuk strategi.
Pemerintah tadi sudah dikatakan.
Kerjasama antar lembaga sudah dikatakan.
Tapi toh juga masih banyak korupsi yang.
Kemudian melanda kepala.
Daerah, kemudian yang besar-besar.
Misalnya kita pernah bicara soal Meikarta itu juga.
Jadi apa? Apakah
Metodenya yang salah?
Sekarang? Yang krusial.
Sekarang itu kan sebetulnya ini.
Bicara soal individu-individu ya. Artinya.
Memang orang-orang yang berkualitas.
Integritas untuk duduk di.
Jabatan-jabatan tertentu. Ini yang
Menurut saya yang sekarang kita.
Relasikan dengan konteks seleksi.
Capim KPK. Nah, dalam konteks
Hal ini kita presiden.
Sekarang sedang mencari.
Capim yang akan dikirimkan kepada presiden.
Nah, ini sebetulnya sejalan dengan agenda-agenda.
Presiden yang lainnya.
Saya sendiri juga ikut mengawal proses.
Stranas PK sampai ke daerah-daerah.
Pencegahan itu dilakukan.
Dalam konteks pemerintahan daerah.
Bagaimana pembentukan unit.
Unit-unit di daerah untuk.
Pengadaan barang dan jasa kita juga lihat itu.
Artinya memang ini menjadi strategi yang perlu.
Dipertimbangkan. Nah, catatannya memang.
Sistemnya artinya sudah disiapkan.
Ini semua harus berjalan secara bersamaan.
Karena kalau kita bicara soal
Pemberantasan korupsi tidak akan bisa melulu.
Soal penindakan. Nah, tapi.
Dalam konteks penindakan juga itu penting.
Misalnya kalau kita bicara soal ott.
Dalam bayangan saya juga penting.
Ketika misalnya ada perkara perkara.
Ott yang dilakukan contoh dalam perkara bawang.
Perkara cuma 2 miliar.
Suapnya? 3 miliar.
Tapi begitu terjadi perbuatan.
Sempurna, tidak ada yang menangani perkara tersebut.
Sampai 30 miliar. Harga lagi.
Naik dan lain sebagainya. Ini menurut saya.
Yang perlu dilakukan. Jadi memang sejalan.
Pimpinan KPK harus punya visi soal.
Koordinasi dan supervisi.
Begitu juga pemerintah.
Karena kalau bicara soal pencegahan.
Kemudian pemerintah tidak terlibat.
Karena memang harus sinergi semua ini.
Tapi untuk sampai ke sana tentu.
Kepala-kepala di lembaga-lembaga.
Penegak hukum ini harus sama.
Dalam hal apa? Tentu yang pertama.
Integritas. Ketika bicara integritas.
Baru kita bicara soal bagaimana.
Kinerjanya, sistemnya, dan.
Pak Ifdal, bagaimanapun soal pemilihan.
Capim KPK ini sejak awal.
Pansel sudah mengatakan nggak mungkin.
Mencari manusia setengah dewa. Tapi saya
Sekarang ingin melihat bagaimana dengan pemerintah.
Apakah masih memungkinkan?
Itu kan sekarang intinya sekarang sudah kembali.
Namanya semua ke pemerintah. Apakah
Pemerintah masih berupaya untuk
Betul-betul saklek kemudian menyaring.
Dengan saringan yang betul-betul.
Tipis. Ya harus disaring.
Apakah akan mencari manusia setengah
Dewa itu? Ya, pas.
Kan yang dicari itu kan orang.
Dengan rekam jejak yang.
Memimpin KPK sebagaimana.
jadi kita harus
memilih pemerintah yang
Diharapkan oleh masyarakat.
Artinya kan reputasi KPK ini.
Dengan pimpinan yang baru.
Karena kita lihat kan dari tradisi.
Pemimpin KPK ini selalu.
Kemudian mereka tampil cukup baik ya.
Pada periode ini kita lihat.
Aktif sekali melakukan ott.
Di daerah. Nah, tentu.
Untuk periode berikut ini.
Punya misi yang sama, berusaha.
Orang dengan reputasi.
Orang yang punya reputasi yang baik.
Terhadap pemberantasan korupsi.
Dalam hal teknik.
Mereka memang nanti.
Ketika mengambil keputusan itu.
Tepat lah. Dan juga.
Nah, itu semua akan dikombinasikan.
Dalam memilih 10 orang ini.
Yang akan diserahkan kepada.
Nah, DPR nanti juga masih punya.
Ini punya kewenangan.
Lagi untuk.
Memerasnya menjadi lima.
Tapi kita harapkan yang 10.
Sudah melalui proses yang Anda sebut tadi.
Saringan yang ketat di.
KPK yang akan datang.
Itu akan diisi oleh.
Pemimpin-pemimpin yang memiliki.
Dan track record yang bagus.
Uji publik yang.
2 hari kemarin.
Selasa Rabu kemarin itu.
Itu kan di record.
Dan presentasi mereka.
Itu akan didengar lagi untuk.
Melihat sejauh mana ini.
Atau pemikiran-pemikiran mereka.
Sebetulnya juga kan.
Merefleksikan kecenderungan mereka.
Karena itu akan didengar itu pasti akan didengar lagi.
Ya, kalau kemudian.
Ukurannya memang ketat.
Sekali, sepertinya memang ini berat ya.
Berat ya. Karena memang.
Apa menurut Anda? Apa dari 20
Dari catatan kita memang ya.
Banyak sekali ditemukan ya.
Di masing-masing capim tersebut.
Nah, dalam konteks yang seperti sekarang.
Yang kita harapkan sebetulnya.
Presiden menyadari betul.
Dia memberikan 10 nama dan di antara 10.
Masih ada catatan.
Itu masuk ke DPR, itu dalam bayangan saya.
Itu semakin susah.
Kemudian masyarakat mengontrol.
Pengalaman selama ini.
Ketika semua itu masuk ke DPR itu sudah rimba.
Ya, prosesnya ya. Banyak sekali orang.
Yang kemudian harus kita.
Sampaikan masukan kita, temuan kita.
Dan sampai saat ini.
Selama proses di DPR bicara soal seleksi KPK.
Itu nggak ada indikator yang ketat.
Indikatornya A, B, C, dan D.
Nah, menurut bayangan saya ini merupakan.
Titik yang paling kritis. Cuma di presiden.
Titik-titik itu.
Bisa diperbaiki indikator-indikator.
Yang ketat itu bisa dilakukan.
Sehingga ketika 10 nama.
Sampai ke DPR, mereka-mereka adalah orang-orang.
Yang tidak punya catatan. Sehingga.
Mau pilih siapa pun, 5 di antara 10.
Maka buat gerakan.
Anti korupsi ini tidak akan membahayakan.
Oke, oke, Pak Ifdal, terakhir dari Anda.
Menjadi pasukan dari.
Kekhawatiran lah ya.
Termasuk juga kekhawatiran kemudian.
Juga apa yang disampaikan oleh.
Tokoh tokoh bangsa seperti.
Ibu Sinta dan.
Semua tokoh-tokoh yang.
Sudah menyatakan di Jogja, di Semarang.
Dan di tempat tempat lain itu pasti akan.
Menjadi pertimbangan presiden.
Dalam nanti menyeleksi.
Tentu semua masukan ini.
Sangat penting bagi presiden.
Dan berdasarkan masukan masukan itu.
Cross check data yang disediakan.
Akan kita harapkan.
Menghasilkan apa yang jadi.
Kekhawatiran Mas Tama tadi tidak terjadi.
Karena di DPR.
Memang proses yang berjalan adalah.
Di presiden memang ada.
Aspek politiknya juga, tapi.
Lebih dominan unsur teknokratisnya.
Teknokratis ini pasti akan menjadi pertimbangan.
Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Oke, baik. Baik.
Kita lihat nanti seperti apa.
Dan siapa saja yang akan dipilih dan
Namanya akan dikirim ke DPR.
Terima kasih Mas Tama, terima kasih Pak Ifdal.
Atas waktunya. Kami CNN Indonesia.
Prime News akan kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.